Industri kreatif dan digital yang membentuk berbagai komunitas terus bertumbuh.
Kehadiran mereka menjadi peluang bagus dalam membangun bisnis ruang kerjasama atau co-working space.
Jika Anda memiliki rumah atau tempat tinggal yang berlokasi strategis.
Bukan tidak mungkin Anda menyulapnya menjadi co-working space.
Anda tentunya bisa menambah pundi-pundi pendapatan melalui bisnis ini.
Seperti apa sebenarnya ruang kerja bersama dan bagaimana peluang bisnis ini di masa depan?
Desi Aritonang memiliki ceritanya.
Co-working space kian menjamur di kota Jakarta.
Salah satu coworking space yang ikut mencicipi gurihnya bisnis tersebut adalah Kekini.
Kekini yang artinya ke Cikini didirikan oleh empat wanita yang berlatar belakang berbeda.
Namun memiliki satu visi, yakni membawa perubahan bagi lingkungan sosial dan budaya.
Ide awalnya coworking space Kekini hadir itu karena kita ingin membangun ruang-ruang itu.
Perjumpaan yang bisa mempertemukan orang-orang yang punya ide-ide bernas.
Dan butuh challenge, butuh apa ya, diuji gitu ya dengan teman-teman lain yang lebih mungkin punya pengalaman yang mirip.
Atau yang bisa disinergikan, dan itu dipertemukan.
Jadi buat kami ini kayak semacam inkubator lah untuk membuat ide tersebut bisa terwujud.
Juta rupiah hanya untuk interior dan furnitur.
Sedangkan dana operasional Kekini bisa mencapai 60 juta rupiah per bulan.
Mencakup internet, listrik, keamanan, dan kebersihan, serta gaji karyawan.
Tidak jauh berbeda dengan co-working space yang lebih senior,
Kekini menawarkan harga sewa Rp50.000 untuk 2 jam pertama atau Rp175.000 untuk seharian.
Fasilitas yang diberikan cukup mumpuni.
Seperti akses WiFi kecepatan tinggi.
Kopi dan teh gratis.
Cetak dokumen, dan ruang pertemuan.
Fasilitas lain yang akan menyusul adalah loker.
Dan jasa konsultasi oleh mitra strategis Kekini.
Meski baru 3 bulan berdiri,
Kekini percaya diri bisa mencapai break even point di tahun kedua nanti.
Dalam memulai sesuatu.
Kita jangan hanya menghitung, memaknai modal itu sebagai materi.
Sebagai aset fisik.
Tapi cobalah hitung aset sosial yang kita punya.
Modal sosial yang kita punya.
Social fabric yang sudah kita bangun dari bertahun-tahun dengan segala pengalaman kita.
Dengan segala pertemanan kita.
Jaringan yang sudah kita miliki.
Satu saat kalau kita berhasil memetakan itu.
Itu bisa menjadi sumber daya yang sama berharganya dengan urusan tadi.
Berapa sih modal gitu.
Kekini memiliki 4 konsep ruang guna.
Yakni ruang belajar,
Dan ruang pentas.
Media sosial masih menjadi andalan Kekini dalam hal pemasaran.
Yang lebih menginformasikan kegiatan apa saja yang dihadirkan oleh Kekini.
Baik yang melibatkan komunitas maupun yang bersifat eksebisi.
Lokasi kita di Jakarta Pusat.
Saya nggak tahu apakah kita coworking pertama di Jakarta Pusat atau tidak.
Karena nggak tahu jadi nggak bisa ngeklaim.
Tapi lokasi kita sangat strategis.
Kita ada di Cikini, bisa dijangkau dengan mudah di

bisa dijangkau dengan mudah lewat kereta api

Dan dari Transjakarta juga nyambung ke sini sangat mudah.
Lalu kemudian secara pricing ya kita juga cukup bersaing lah gitu dengan apa namanya, sekitar-sekitar kita.
Jadi kalau misalnya biasanya nongkrong di kafe gitu.
Mungkin sekarang akan memikirkan kerja di coworking.
Di masa sekarang yang pasti kita mengandalkan juga media sosial.
Jadi kita mengumumkan kegiatan-kegiatan kita di sana.
Kita punya Facebook di Kekini Ruang Bersama.
Dan kita ada Instagram dan Twitter handle-nya.
@komunitaskekini.
Untuk menambah kenyamanan kerja,
Kini juga bekerja sama dengan kedai kopi Soma.
Di mana pengguna ruang kerja bisa menikmati kopi dari para petani tanah Sunda.
Coworking space seperti Kekini memberikan ruang kerja bagi publik.
Yang tidak memiliki batasan kubikel, apalagi jam kerja yang kaku.
Coworking space memberikan solusi bagi para freelancer.
Yang memiliki kesulitan bekerja di rumah.
Apalagi bagi para startup yang belum memiliki kantor.
Co-working space ini bersifat terbuka.
Sehingga pengguna bisa saja duduk bersebelahan dengan orang.
Dari latar belakang berbeda.
Mereka bisa berinteraksi untuk membuka jaringan di antara mereka. Kehadiran
Kekini yang fokus pada isu perubahan sosial dan seni budaya ini.
Untuk melengkapi co-working space lainnya yang sudah ada.
Dan fokus pada isu digital dan wirausaha kreatif berbasis teknologi.
Untuk hari ini sih sebenarnya saya ada janji meeting di sini.
Karena saya juga mengadakan festival film.
Itu rencana nanti Agustus.

Kita berencana untuk menjadikan Kekini salah satu partner.

Yang kita maksud di sini dengan Kekini kerjasamanya.
Lebih kekini akan menjadi lounge atau kantor kita bersama.
Atau tempat untuk hangout dari tamu-tamu festival film dari dalam dan luar negeri.
Untuk hangout bersama di sini ya santai dan ya bekerja gitu dan.
Karena festival filmnya sendiri akan berada di sekitar sini.

Coworking space bukanlah sekedar ruang yang menyediakan internet kencang.
Atau fasilitas lainnya.
Namun harus bisa menciptakan suasana hidup layaknya komunitas.
Lokasi, desain interior, layanan dan fasilitas.
Hingga mengetahui profil kebutuhan penyewa.
Menjadi hal utama membangun sebuah co-working space.
Jadi, siapa saja yang menjadi member?
Serta suasana yang tercipta di dalam ruang.
Akan turut menyumbang sukses tidaknya usaha ini.
Tidak malu berdiskusi dengan sesama.
Untuk memenuhi kebutuhan penyewa.
Desyari Tonang, Jakarta.